Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Pemirsa Gapai Kemuliaan yang dirahmati Allah.
Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam adalah panutan yang mulia dan istimewa.
Baginda Rasul menjadi refleksi akhlak Al-Quran.
Dan sosoknya pun disebut sebagai uswatun hasanah atau suri teladan.
Sebagai bukti kecintaan kita kepada beliau.
Tentu saja kita berharap bisa meneladani akhlak sang manusia terbaik.
Insya Allah hari ini kita akan membahas terkait Rasulullah Sang Suri Teladan.
Bersama gurunda kita semua, Kiai Haji Muhammad Faiz.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sehat hari ini? Alhamdulillah.
Senang sekali bisa hadir di studio Gapai Kemuliaan.
Apalagi temanya tentang Rasulullah.
Masya Allah ini juga menarik sekali, nggak sabar.
Saya juga mengingatkan bagi Anda pemirsa yang juga memiliki pertanyaan.
Anda bisa menyampaikan pertanyaan Anda melalui email yang tertera di layar kaca.
Kalau bicara soal baginda Rasul ya, Masya Allah sekali.
Hati tuh rasanya berdebar gitu ya.
Mudah-mudahan kita nanti bisa dapat syafaatnya ya, Pak Kiai.
Tapi Pak Kiai, singkat pertanyaan saya.
Dalam sudut pandang Pak Kiai.
Kalau bicara soal sosok baginda Rasulullah SAW.
Apa yang pertama kali terbersit?
Yang terbersit dalam benak saya adalah sosok manusia yang sangat sempurna dalam kemanusiaannya.
Bahwa untuk menjadi manusia terbaik, manusia yang sempurna.
Itu tidak harus menghilangkan sifat dasar seorang manusia dalam kemanusiaannya.
Kenapa saya menjawab seperti ini?
Karena terinspirasi dengan ayat Al.
Quran yang sering kita jadikan dalil untuk meneladani Nabi.
Ayatnya pasti Mila sering dengar.
Pada diri Nabi itu ada keteladanan.
Ayat ini Allah turunkan dan Allah letakkan di dalam surah Al-Ahzab.
Ahzab itu bahasa Quran.
Bahasa sejarah itu perang Khandaq.
Perang yang Nabi menggali parit.
Dia disebut Ahzab karena waktu itu.
Semua kekuatan bangsa Arab non-Muslim itu bersatu, berkoalisi untuk menggempur Rasulullah di kota Madinah.
Itu yang disebut dengan perang Khandaq atau yang dikenal juga dengan perang Ahzab.
Di perang itu sebelum turun ayat lakot kana.
Jadi turunan lakot kana kita diminta meneladani Nabi dalam kondisi genting terjepit di perang.
Sayangnya sekarang Mila sering meneladani itu kalau lagi nambah istri.

Padahal ayat ini menarik ya.
Dia turun di Madinah ketika perang Ahzab.
Diletakkan juga di surah Ahzab.
Pada masa Rasulullah ini memperlihatkan kemanusiaannya yang sempurna.
Kemanusiaan yang wajar tetapi tidak menghilangkan keistimewaan Nabi.
Di perang Ahzab ini, karena waktunya sangat lama.
Hampir satu bulan Rasulullah itu dikepung.

Hari itu kata sebagian sahabat.
Kami ini sampai sulit untuk beristirahat.
Kalau kami beristirahat tertidur.
Kemudian pasukan musuh masuk.
Ini hancur kota Madinah.
Ini bukan perang Badar yang jarak dari Madinah itu cukup jauh.
Ini bukan perang Uhud yang masih ada di bagian depan kota Madinah.
Ini sudah diserang ke dalam kota Madinah.
Kita hanya bertahan karena ada parit.
Kemudian pertolongan Allah itu lama tidak turun.

Lihat ayat itu, di situ di perang Ahzab.
Itu ayat perang yang menggambarkan keguncangan.
Orang yang beriman.
Di sana kata Allah di perang Ahzab.
Orang yang beriman itu diuji sama Allah.
Rasul. Saking lamanya ujian sampai Nabi.
Dan orang yang beriman yang menyertai Nabi.
Kualitas keimanan seperti Sayyidina Abu Bakar dan Umar itu dengan Nabi sampai tanya.
Nabinya juga bertanya kepada Allah.
Ya Allah, kapan turunnya pertolongan Allah?
Nabi tidak pernah meragukan.
Allah pasti akan menolong Nabi Muhammad.
Tetapi karena lamanya itu manusiawi kan.
Kemudian Nabi bertanya.
Ya Allah, kenapa kok nggak ditolong ya?
Tetapi itu tidak mengurangi keyakinan Rasulullah.
Bahwa itu tidak menggambarkan keputus.
dan itu tidak menggambarkan keputus asaan
Tetapi Nabi ingin menggambarkan.
Saya sama dengan kalian.
Kalau galau, cemas, pasti ada.
Tetapi kecemasan dan kegalauan saya.
Tidak boleh mengantarkan saya.
Kepada keputusasaan dan ketidakpercayaan saya kepada Allah.
Makanya ayatnya kemudian diterusin.
Begitu orang mukmin ini dengan Nabi ngelihat Al-Ahzab.
Semakin kuat musuh itu bersatu.
Semakin deras.
Tentara itu datang ke kota Madinah.
Bahwa sebentar lagi pertolongan Allah akan datang.
Itu yang kita gambarkan.
Kesempurnaan Nabi pada kemanusiaannya.
Bahwa untuk menjadi hamba yang sangat sempurna.
Itu tidak kemudian menafikan.
Sisi lahiriah yang wajar dari setiap manusia.
Jadi pun Nabi juga merasa sedih.
Bahkan terkejut dengan apa yang tidak pernah dibayangkan oleh Rasulullah.
Nabi itu pernah jalan di kebun kurma.
Kemudian Nabi berkata.
Kalau kurma ini dikawinkan dengan kurma ini.
Disetek kata orang.
Kan suka tuh.
Sekarang ada apel rasanya kayak mangga.
Bukan sekedar insinyur pertanian, ini nabi.
Siapa tahu hasilnya bagus.
Malah nggak bagus.
Dilapori sama Nabi, Nabi terkejut.
Oh gitu ya hasilnya.
A'lamu bi umuri dunyakum.
Kalian lebih tahu dengan urusan keduniawian.
Mestinya kemarin ngomong.
Nabi, kalau ini dikawinkan dengan ini.
Nggak ada sejarahnya nih.
Jadi kurma yang bagus.
Nabi juga terkejut.
Nabi juga tertawa.
Nabi juga bersedih.
Menangis karena kesedihan.
Ada satu cerita yang menarik ini.
Islam itu diharamkan yang namanya niyahah.
Niyahah itu menangis berlebihan.
Ketika ada kematian meratapi.
Maka semua orang tahu tidak boleh.
Orang meninggal itu.
Dalam pandangan semua orang zaman Nabi.
Ada orang datang kepada Rasulullah.
Dan mengadukan anaknya yang sakit.
Anak itu sudah sakaratil maut.
Dan dalam riwayat itu.
Meninggal di pelukan Rasulullah.
Melihat penderitaan anak itu.
Nah, Sayyidina Umar ini.
Kemudian kalau bahasa sekarang itu.
Katanya nggak boleh nangis.
Ini Nabi deras air matanya.
Apa kata Rasulullah?
Air mata yang menetes itu adalah.
Yang Allah titipkan dalam hati setiap manusia.
Oleh karena itu.
Kalau kita masih bisa menangis melihat penderitaan orang lain.
Itu tandanya hati kita masih hidup.
Nangis yang tidak boleh itu nangis yang protes.
Nangis yang menyalahkan takdir Allah.
Nangis yang mengatakan.
Seolah-olah tidak adil.
Kenapa ini yang dimatikan?
Kenapa ini yang diambil?
Lahir dari perasaan sedih yang terdalam.
Buat setiap orang.
Ditinggal meninggal oleh anaknya.
Itu adalah sesuatu yang.
Boleh dilakukan. Itu namanya.
Sempurna pada kemanusiaan.
Itu luar biasa.
Ada sahabat Nabi melihat.
Rasulullah itu sholat. Tiba-tiba.
Lama sekali sujudnya.
Maka selesai sholat ditanya, ya Rasulullah.
Tadi apa yang dibaca?
Kok sepanjang itu?
Sama dengan sholat kemarin.
Kata sahabat tadi.
Tapi durasinya kok beda ya Rasulullah.
Naik ke atas. Boleh nggak?
Tidak boleh. Cucu Nabi.
Orang cucunya. Kata Nabi.
Saya ingin cucu saya menuntaskan.
Dengan banyaknya zikir di dalam.
Sujud. Itu kan artinya.
Nabi menjaga sujudnya.
Kepada Allah dengan zikir.
Tapi tidak menghilangkan.
Rasa seorang kakek.
Yang tidak ingin.
Mengecewakan cucunya bermain.
Di atas punggung sang kakek.
Itu yang mengagumkan saya.
Dari Rasulullah.
Alaihi.
Dan masih banyak cerita-cerita teladan yang kita bisa ambil.
Kalau Nabi sholatnya bagus.
Itu sangat mengagumkan.
Tapi ada orang juga yang bisa.
Sholat seperti itu. Tapi tidak banyak.
Dalam sholatnya, tapi juga bisa.
Baik dalam kemanusiaannya.
Kita akan lanjutkan di segmen berikutnya.
Pak Kiai, pemirsa jangan ke mana-mana.
Gapai Kemuliaan akan kembali sesaat lagi.
Terima kasih Anda masih menyaksikan Gapai Kemuliaan.
Dalam episode Rasulullah Sang Suri Teladan.
Kita lanjutkan lagi Pak Kiai.
Rasul itu bahkan pada saat.
Belum diangkat sebagai rasul.
Sudah mendapat julukan kalau tidak salah.
Artinya ketika mereka belum mengetahui bahwa.
Sosok yang mereka.
Beri gelar Al-Amin yang bisa dipercaya.
Itu akan menjadi.
Nabi. Jadi Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam.
Manusia yang sempurna.
Itu juga dengan teori kemanusiaan loh.
Ketika Rasul nanti.
Mau mendapatkan wahyu.
Katakanlah bahasa gampangnya.
Sebagai nabi dan rasul.
Jabatan itu kan dibangun bukan dengan.
Tapi oleh integritas.
Amin, aman, iman, amanah.
Itu satu dalam bahasa Arab gitu loh.
Nabi itu menanamkan iman.
Iman itu kepercayaan.
Orang di Mekah ketika Rasulullah itu.
Membawa syariat Allah.
Tuduhannya beda-beda loh.
Dituduh tukang sihir, tukang bohong.
Tuduhan yang berganti-ganti.
Itu menggambarkan bahwa mereka.
Sebenarnya tidak puas dengan apa yang mereka.
Tuduhkan. Karena apa yang
Mereka tuduhkan itu.
Tidak berbanding sama.
Dengan apa yang mereka lihat.
Nah, Nabi ini sebelum
Menjadi nabi itu membangun.
Integritas. Yang pertama kejujuran.
Amanah. Itu modal.
Dasar loh. Amanahnya Rasulullah.
Membuat orang itu yakin bahwa.
Yang disampaikan oleh Nabi itu.
Itu ayat Al-Quran yang berisi teguran.
Allah itu kan menegur Rasulullah.
Misalnya pada surah.
Anja'ahul a'ma. Nabi itu.
Ditegur karena melakukan.
Pekerjaan yang pantas dilakukan.
Oleh saya, tapi itu tidak pantas.
Dilakukan oleh manusia agung seperti.
Rasulullah. Nabi itu kan sedang.
Kata orang di Mekah, saya.
Sebetulnya mau belajar. Tapi.
Kelas saya jangan dong.
Disatukan dengan orang-orang miskin itu.
Rasulullah ini bukan.
Mata duitan loh. Tapi justru.
Sayang sama yang kelas miskin ini.
Kata Rasulullah, kalau ini.
Masuk Islam semua.
Ini Islam jadi kuat. Hartanya bisa.
Kita manfaatkan pengaruhnya dan sebagainya.
Maka Nabi mulai mengajar.
Tengah-tengah Nabi mengajar, sahabat.
Nabi yang buta, Abdullah bin
Ummi Maktum itu berteriak.
Dari kejauhan loh.
Itu yang sebetulnya keluar.
Dari akhlak itu.
Abdullah bin Ibnu Umi Maktum.
Tapi kan beliau buta ya. Jadi beliau juga.
Nggak tahu kok Nabi sedang apa. Teriak.
Saya tidak tahu. Kata.
Rasulullah ya mbok nanti.
Saya selesaikan dulu mas.
Masam muka Rasulullah itu.
Menunjukkan nggak.
Nggak marah ya itu ya? Hanya muka masam.
Teguran itu diabadikan oleh Allah.
Di dalam Al-Quran. Pertanyaannya Mila.
Siapa manusia yang mau?
Kekurangannya itu diabadikan.
Dan dia punya.
Kesempatan loh untuk menghapus itu.
Kalau Nabi mau kan tinggal.
Bermohon sama Allah. Ya Allah, ayat tadi.
Boleh nggak diamandemen?
Semuanya kan punya Allah. Kalau Allah bisa.
Kalau Allah mau, selesai urusan itu.
Tapi tidak pernah terlintas.
Dalam hati Rasulullah. Karena Nabi ingin
Mengatakan, saya sebagai manusia.
Punya rasa. Ketika saya
Mengeluarkan rasa itu.
Karena Allah ingin saya menjadi.
Apa-apa yang baik dilakukan.
Oleh orang lain ternyata.
Tidak baik saya lakukan.
Itu akan menggugah kesadaran.
Saya untuk selalu melakukan.
Bukan standar sekedar baik.
Ini dahsyat ya.
Dahsyat sekali Rasulullah sikapnya.
Pak Kiai, ini ada pertanyaan juga yang sudah datang.
Dari netizen, kita akan simak bersama ya.
Dari Sari Fitria.
Melalui email. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Pak Kiai, apa hikmahnya Allah
Azza wa Jalla menjadikan Rasulullah.
Buta huruf sepanjang hidupnya. Terima kasih.
Ini menarik. Ini sangat menarik.
Ini menunjukkan bahwa.
Kita harus tahu diri, Mila.
Tidak semua yang ada pada Rasulullah.
Dan akan sama dengan apa yang dilakukan.
Itu bilang, kalau ada orang ditanya.
Atau Mila tanya sama saya.
Faiz, kenapa sih tahajud?
Itu orang yang tidak berahlaknya.
Karena tahajudnya Faiz.
Dengan tahajudnya Nabi pasti beda.
Tahajud saya itu kan supaya rating.
Gapai kemuliaan saya itu naik.
Tapi tahajudnya Nabi itu karena Allah.
Iya, betul. Oleh karena itu.
Kita juga harus tahu.
Apakah saya seperti Nabi?
Tujuan Nabi seperti itu seperti apa?
Itu penting. Nabi buta huruf.
Buat Nabi dan Islam.
Itu menjadi kemuliaan.
Buat saya menjadi kehinaan.
Wajah mertua saya.
Kalau dulu ketika saya melamar anaknya.
Saya dalam kondisi buta huruf.
Tapi kemudian ketika.
Mertua saya menolak saya.
Kamu buta huruf berani ngelamar anak saya.
Terus saya jawab.
Bapak jangan menghina orang buta huruf.
Itu namanya orang tidak tahu diri.
Allah jadikan ummi.
Ummi itu dinisbatkan.
Kepada ibu. Seolah-olah.
Nabi waktu lahir itu seperti.
Bayi yang baru keluar dari rahim ibunya.
Tidak tahu apa-apa kan?
Saya waktu keluar dari rahim ibu.
Ya tidak bisa baca Quran.
Mila ketika baru dilahirkan ya tidak bisa bahasa Inggris.
Itulah Rasulullah. Dia dalam keadaan buta huruf.
Nabi nggak pernah baca.
Tidak pernah nulis.
Ini terkait dengan kesucian.
Kalau Nabi bisa baca.
Kemudian melahirkan Quran yang mengagumkan.
Maka saya akan berkata.
Seorang pembaca seperti Rasulullah.
Kalau Nabi itu pernah.
Sekolah. Mulia sekali.
Sekolahnya, alumninya jadi nabi.
Nabi hidup, maka orang.
Akan mengatakan hebat sekali ayahnya.
Bisa mendidik anak.
Menjadi seperti Nabi Muhammad.
Ibunya usia 5 tahun.
Diwafatkan. Sehingga bekas kemanusiaan.
Itu nggak ada. Ketika hari ini.
Maka saya tidak ragu.
Bahwa itu bukan dari Nabi Muhammad.
Bukan kemauan Nabi.
Bukan kehendak Nabi, tapi.
Datang dari Allah.
Karena Nabi Muhammad tidak pernah.
Bersentuhan dengan apa pun.
Yang terkait dengan ilmu.
Pengetahuan. Tidak membaca dan.
Tidak menulis. Itulah hikmahnya ya sebenarnya.
Itulah hikmahnya. Jadi Al-Quran terjaga.
Bebas dari tuduhan-tuduhan jika Nabi.
Yang justru membuatnya ya Pak Kiai ya.
Sama toh, kalau kita cari garis.
Ditanyakan, dulu ada sahabat Nabi.
Waktu itu masih belum Islam.
Namanya Abu Sufyan, pemimpin Quraisy.
Sedang berada di Yerusalem.
Ditanya oleh Kaisar Romawi yang
Bersahabat dekat dengan Abu Sufyan.
Muhammad, kata Kaisar Romawi itu.
Yang mengaku Nabi itu.
Di Mekah itu Abu Sufyan.
Dia keturunan raja enggak?
Kata Abu Sufyan.
Dia bukan keturunan raja.
Kata Kaisar Romawi itu dalam.
Sahih Bukhari itu.
Sepertinya Nabi yang benar.
Karena kalau dia anak raja.
Maka boleh jadi.
Pengakuan dia sebagai nabi.
Ingin dia eksploitasi.
Dalam hadis itu. Supaya.
Itu menunjukkan bahwa.
Ketika Nabi memiliki sifat yang
Tidak berkaitan dengan kekuasaan.
Di masa mudanya.
Walaupun Nabi itu al-amin.
Tampan, kalau mau jadi caleg.
Waduh, elektabilitasnya tinggi.
Di Mekah itu. Tapi Nabi tidak.
Lakukan itu. Karena kemudian.
Kita akan mengatakan, oh iya ya.
Untuk meraih sesuatu.
Yang bisa diterima di dalam hati orang.
Maka kita tanamkan yang pertama.
Kali itu kepercayaan.
Aman, rasa aman.
Semua orang tuh sama Nabi itu.
Aman. Kenapa?
Nabi itu manusia yang paling peka.
Kalau kita kan tidak peka.
Mila haus saya juga nggak peka.
Saya capek mungkin Mila juga nggak peka.
Tapi Rasulullah itu orang yang peka loh.
Ada satu ketiga sahabat.
Itu kaget. Sholat.
Duhur yang biasanya cukup panjang.
Tahu-tahu dibaca pendek.
Tahu-tahu sholatnya selesai kayak.
Kita. Inna a'toina rokaat.
Kedua, kulhu rokaat ke.
Inna atau ina pertama, kulhu kedua.
Sahabat tanya, Nabi, sholat diganti ya?
Sekarang bacaannya pendek-pendek.
Bukan, kata Nabi, Tumben gitu. Tumben gitu ya.
Saya tadi itu pas sholat.
Perempuan. Yang saya tahu.
Perempuan ini punya anak bayi.
Di rumahnya, maka saya.
Perpendek sholat saya, takut bayinya.
Lain bayinya yang memang nangis di
Masjid. Nabi perpendek kata.
Saya takut ibunya jadi makmum saya.
Penghambaannya kepada Allah.
Nabi tidak pernah menutup hatinya.
Daripada rasa kasih sayang.
Dan kemanusiaan. Masya Allah, dahsyat ini sosok Rasulullah SAW. Kita akan lanjutkan pada segmen berikutnya. Pemirsa, jangan ke mana-mana, Gapai Kemuliaan akan kembali sesaat lagi. Ya pemirsa, terima kasih Anda masih menyaksikan Gapai Kemuliaan dalam episode Rasulullah Sang

Kawan. Nabi itu dalam kondisi tertentu itu memerangi orang lain. Ya. Tapi ada pesan kata Nabi, kamu jangan mengutak-ngatik tanaman yang ada di jalanan.
Jangan merusak sumber air.
Bahkan pesan Nabi yang diteruskan oleh para khulafa.
Kalau kalian nanti melewati tempat-tempat ibadah non muslim dan ada pemuka-pemuka yang sedang beribadah.
Tinggalkan mereka, jangan ganggu mereka.
Nabi kepada binatang itu kasih sayangnya luar biasa.
Ada unta ditandai di mukanya itu.
Unta itu berbisik kepada Rasulullah.
Kata Nabi, siapa yang membuat noda di wajah unta ini?
Saya malu kalau ada umat saya melakukan seperti itu.
Nabi itu tahu bahwa binatang itu diperuntukkan untuk Nabi.
Kita makan steak itu kan karena ada sapi yang mau dipotong.
Kita makan bakso itu karena ada sapi yang mau dipotong.
Karena sapi itu memang untuk manusia.
Tapi motongnya itu loh yang berpri kebinatangan.
Apa kata Rasulullah?
Kalau kamu mau menyembelih, yang pertama tajamkan pisaunya.
Yang kedua, jangan kamu memotong yang satu, yang satu melihat.
Malu kata Nabi, saya punya umat yang memotong sapi yang satu, yang satu menyaksikan.
Yang satu diseret ke satu tempat pemotongan.

yang satu diseret ke satu tempat pemotongan

Mila, ada manusia yang berpikiran sampai sejauh itu dalam kehidupan kesehariannya.
Ketika beliau masuk kota Mekah, coba menjadi penguasa tunggal.
Hari itu. Kalau bicara dendam, ada begitu banyak dendam yang harus ditumpahkan.
Apa kata Rasulullah?
Hari ini adalah yaumu marhamah.
Hari yang penuh dengan rahmat, kata Nabi.
Ditanya sama orang Quraisy di Mekah, apa yang mau kau katakan hari ini?
Kalau saya akan maki-maki mereka kan yang mengusir saya dari tanah Mekah.
Saya tidak akan mengatakan kecuali apa yang dikatakan oleh saudara saya Yusuf alaihissalam.
Ketiga kakak-kakaknya yang dulu membuang dia bertemu di Mekah.
La tasriba alaikumul yaum.
Tidak ada dendam.
Kamu adalah orang yang bebas.
Bismillahirrahmanirrahim.
Pak Kiai, ini sebagai penutup.
Apa ya yang mungkin kita bisa singkatnya begitu ya?
Untuk membuktikan bahwa kita ini memang betul-betul cinta sama Rasul.
Mudah-mudahan Rasul juga akan memberi syafaat kita.
Mudah-mudahan bisa bertemu kelak ya.
Insya Allah itu harapan kita semua.
Apa yang harus kita lakukan ya, Pak Kiai?
Pertama membaca sholawat.
Saya sholat, saya tidak bisa memastikan sholat saya diterima atau tidak oleh Allah.
Maka ruh Rasulullah itu akan.
Allah kembalikan dan Rasul akan menjawab sholawat saya.
Itu yang pertama.
Yang kedua, baca, baca, baca sejarah hidup manusia yang sempurna ini.
Kalau kita sudah membaca sejarah Nabi dengan baik.
Kita banyak bersolawat kepada Rasulullah.
Kita merindukan Rasulullah.
Kalaupun hari ini kita belum bertemu dengan Rasulullah.
Paling tidak mudah-mudahan Nabi bisa hadir dalam mimpi indah kita di malam hari.
Yang mendorong kita untuk kemudian berharap mendapatkan asyafaatul uzma pada hari kiamat.
Pak Kiai, jazakallah khair.
Mudah-mudahan kita bisa meneladani akhlaknya Rasul.
Itu tadi, semoga kita kelak mendapat syafaat ya.
Di yaumul kiamah nanti.
Pemirsa, tidak terasa kita sudah sampai di penghujung program Gapai Kemuliaan.
Semoga apa yang tadi kita bahas bisa menjadi bekal kita untuk menjalani kehidupan yang jauh lebih baik lagi.
Mladia Rahma dan juga Kiai Haji Muhammad Faiz undur diri.
Insya Allah kita akan bertemu lagi pada Gapai Kemuliaan berikutnya.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.